Sudah beberapa kali Presiden Joko Widodo membeli sapi dari peternak sapi Kuncoro Budi.
Yang berada di Desa Mranggen, Kecamatan Polokarto, Sukoharjo, Jawa Tengah.
Untuk dijadikan hewan kurban yang akan diserahkan ke Masjid Agung Surakarta.
Tahun ini, Presiden Jokowi membeli seekor sapi jenis limosin dengan berat 1 ton dan sudah berumur 4 tahun.
Untuk memastikan kesehatan sapi tersebut, tim Dinas Pertanian dan Peternakan Kabupaten Sukoharjo
Mendatangi peternakan Kuncoro untuk memeriksa hewan kurban yang akan dikirim, termasuk sapi Presiden Jokowi.
Hasil pemeriksaan di peternakan Kuncoro yang meliputi pengecekan suhu tubuh dan bagian luar tubuh sapi.
Menunjukkan semua sapi kurban sehat, termasuk sapi limosin yang dipesan Jokowi.
Kuncoro pun mengaku telah lama menyiapkan sapi yang akan dijadikan hewan kurban oleh Presiden Jokowi.
Dan merupakan sapi terbaik dengan makanan khusus.

Di sini selalu bagus dan intensif, Mbak. Ada pakan-pakan khusus nggak?
Pakan-pakannya itu ya pakan seperti konsentrat, ampas tahu, terus sama polar itu, sama rumput gajah.
Sapi seberat 1 ton ini akan diberikan oleh Presiden Joko Widodo sebagai hewan kurban.
Ke Masjid Agung Solo sehari menjelang Idul Adha nanti.
Sri Hartono, Sukoharjo, Jawa Tengah.